Informasi pagi ini kita awali dari berita aktor senior Indonesia Anjasmara.
Yang melaporkan seorang netizen ke polisi.
Bersama dengan istrinya Dian Nitami, Anjasmara membuat laporan ke Polres Jakarta Selatan.
Atas dugaan pencemaran nama baik yang dialami Dian Nitami di media sosial.
Dalam akun Instagramnya, Anjasmara mengunggah foto saat dia dan istrinya.
Berada di Polres Jakarta Selatan.
Anjas juga menuliskan jika pelaporan ini merupakan tindak lanjut dari tanggapan dia.
Atas tindakan yang dilakukan netizen tersebut.
Kasusnya bermula saat seorang netizen dengan nama akun Instagram.
Korisa Putri berkomentar negatif tentang fisik Dian Nitami.
Saat itu, Anjas bereaksi dengan membela istrinya dan menuntut sang netizen meminta maaf.
Baik di media sosial dan juga di koran.
Jika dalam 2 kali 24 jam permohonan maaf.
Tidak disampaikan, Anjas akan melaporkan ke polisi.
Meski netizen tersebut telah meminta maaf di media sosial.
Anjas akhirnya tetap melaporkannya ke polisi.
Minta supaya kamu membuat video.
Permohonan permintaan maaf kamu.
Saya mau lihat raut wajah kamu.
Kemudian saya juga minta.
Ya, surat permintaan maaf kamu di media.
Dikutip dari detik.com, Kapolres Jakarta Selatan.
Kombes Pol Indra Fajar menyatakan pihaknya akan melakukan pendalaman atas pelaporan ini.
Dia akan melakukan pemeriksaan terkait netizen yang telah melakukan penghinaan tersebut.
Namun sebelumnya akan memeriksa korban yaitu Dian Nitami terlebih dahulu.
Jika terbukti melakukan penghinaan fisik terhadap Dian Nitami,
Netizen tersebut akan dijerat pasal 310 KUHP.
Penghinaan dan pencemaran.